Mahkamah Konstitusi melanjutkan sidang perselisihan hasil pemilihan legislatif Rabu pagi.
Sidang terdiri dari 3 panel dan beragendakan jawaban KPU, Bawaslu, dan juga pihak terkait atas permohonan para penggugat.
Dalam sidang sesi pagi, panel 1 yang dipimpin Ketua MK Suhartoyo mendengar jawaban para pihak untuk penggugat dari wilayah Jawa Barat.
Sementara panel 2 dengan pimpinan sidang Wakil Ketua MK Saldi Isra menyimak jawaban atas gugatan Provinsi Papua.
Sidang panel 3 yang dipimpin Hakim Arief Hidayat mengawal gugatan dari Aceh dan juga Bengkulu.
Dalam persidangan, KPU meminta majelis hakim menolak gugatan perselisihan hasil pemilihan legislatif di daerah pemilihan Jawa Barat. Selanjutnya langsung ke halaman 5 angka 6.
yang diajukan Partai Persatuan. Bahwa dalam posita permohonan.
Kuasa hukum KPU menilai gugatan P3 selaku pemohon berdasar pada klaim sepihak tanpa menjelaskan cara perpindahan suara dan jenjang rekapitulasi yang dianggap bermasalah. Tabel 1, pemohon Oleh karena itu sebelum dimulai diperkenalkan dulu supaya Saya dengan Dharma Rozali Azhar hadir bersama rekan saya Bambang Wahyu. Terima kasih. baik.
Dalam gugatannya, P3 menyebut terjadi perpindahan suara pileg ke Partai Garda Perubahan Indonesia atau Garuda di 6 dapil Jawa Barat. Dari 229 Partai Gerindra. Mohon izin nomor perkara 92, saya Ed Fitriadi dengan Hablul Mawaddah.
Kita pantau jalannya sidang sengketa pileg di Mahkamah Konstitusi.